Indonesia dipercaya menjadi tuan rumah kejuaraan eSports Free Fire Champions Cup 2022.
Kejuaraan akan berlangsung pada 19 April mendatang yang diikuti 12 tim e-sports dari berbagai negara.
Tim tersebut akan bertanding untuk memperebutkan tempat yang terbaik untuk game Free Fire.
Indonesia menjadi tuan rumah setelah melewati proses bidding dan negosiasi yang cukup panjang.
Pada kejuaraan serupa di tahun 2019, lebih dari 8.400.000 penonton menyaksikan secara online kejuaraan yang berlangsung di Bangkok.
Saat itu tim e-sports asal Indonesia EVOS berhasil menjadi yang terbaik.
Menurut Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama, pertandingan e-sports merupakan salah satu cara untuk mengembangkan sports tourism.
Jadi saya pikir ini adalah hal yang baik dan bagus untuk.
Ekonomi kreatif, dan tentunya juga buat pariwisata.
Karena membuat event seperti ini juga menciptakan daya tarik yang luar biasa juga.
Dari dunia internasional. Semakin baik eventnya akan semakin tinggi daya tariknya.
Dan tentunya akhirnya menciptakan kunjungan ke Indonesia.
Dan ini sangat penting ke depan.